Kita ke sorotan lainnya, Saudara. Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta kembali melanjutkan sidang kasus gratifikasi.
Dan pemerasan dengan terdakwa mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Pada sidang kali ini, istri, anak, dan cucu SYL hadir sebagai saksi. Betul. Partai Nasdem.
Jaksa KPK menghadirkan tiga anggota keluarga SYL sebagai saksi.
Keluarga SYL yang bersaksi adalah istri SYL, Ayun Sri Harahap, putra SYL, Kemal.
Kemal Redindo atau Dindo, serta cucu SYL Andi Tenri Bilang Radisyah.
Dalam persidangan sebelumnya, sejumlah saksi mengungkap istri, anak, dan cucu SYL.
Ikut menerima aliran dana dari Syahrul Yasin Limpo.
Selain menghadirkan keluarga, sidang juga menghadirkan sejumlah pegawai Kementan.
Staf khusus Mentan, dan akuntan dari Partai Nasdem. Ikuti lafal sumpah yang saya ucapkan.